Kita ke informasi selanjutnya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan akan bekerja sama dengan sejumlah komunitas.
Untuk mengatasi masalah sampah yang kerap terjadi dan menjadi penyebab banjir khususnya di Sungai Ciliwung.
Selain itu, Anies juga menyatakan sudah mengantisipasi sejumlah titik yang biasa terkena banjir di tengah musim hujan ini.
Dalam perayaan Hari Ciliwung ke-7, Anies menambahkan sudah menyiapkan drainase di sejumlah titik.
Pemprov DKI Jakarta juga menyatakan akan lebih fokus pada saluran air agar tetap bersih dari sampah. Drainase. Sekarang sedang diuji coba di beberapa titik. Nanti kalau sudah selesai.
Kita akan ceritakan. Titiknya di mana aja? Nanti kalau udah beres semuanya ya, lagi diproses sekarang. Kemudian yang kedua adalah untuk air yang turun dari hulu.
Untuk air yang turun dari hulu, semua masyarakat, terutama di sepanjang daerah aliran sungai.
Itu antisipasi kita akan siapkan untuk respon cepat bila terjadi limpahan air dari hulu.
Yang di Jakarta sebisa mungkin saluran air semuanya bersih.